Ibu! Bu! Bu! Ibu! Ibu! Ibu! Ih, bocah ada aja kelakuan. Aduh, masih malu-malu dia.
Biasa, kalau cewek cantik.
Kalau deketin cowok yang ganteng.
Paling ntar deket-deket sendiri sama Sule. Iya.
Aduh, kepedean tuh bocah.
Tante, itu anak kecil siapa sih, Tante?
Aduh, gayanya itu lo tante sok dewasa.
Sering banget godain Cindy.
Itu anaknya Centini.
Udah, kamu yang sabar aja.
Jangan dimasukin ke hati.
Namanya juga anak anak.
Tante, Centini punya anak.
Iya, tante juga kaget.
Tapi kesian, anak itu tuh gak jelas siapa bapaknya.
Muka doang polos ya, tapi ternyata udah punya anak.
Ya ampun, Cindy gak nyangka sih, Tante.
Misalkan tante lagi pergi nih.
Atau sama Om Susilo.
Terus punya anak deh.
Ah, jangan sampai deh.
Ya kan kemungkinan bisa aja, Tante.
Itu buktinya aja.
Centini punya anak.
Terus bapaknya nggak jelas siapa.
Bisa terjadi, Tante.
Jangan sampai dong.
Rencananya siang ini tante mau ngomong sama dia.
Dia tetap boleh kerja di sini.
Tante, kalau Cindy nih ya jadi tante.
Gak kayak gitu, Tante.
ya kan tante nggak bisa ngawasin mereka dua puluh empat jam
Jam, kalau misalnya ntar lagi keluar.
Terus bisa aja tuh si Centini macem-macem sama Om atau si Bobby.
Aduh, Tante harus gimana dong, Sin?
Ya kalau Cindy jadi tante nih ya.
Cindy pecat aja Centininya.
Ngapain Tante simpen bom waktu di rumah?
Gimana caranya saya bisa merubah pikiran Mami?
Saya yakin siang ini Centini out dari rumah ini.
Bagaimana kalau Centini kerja di rumah saya?
Gak ada, gak ada. Centini tetap kerja di sini.
Ayo.
Mbak Eli, awas, bentar, bentar dulu, bentar dulu. Semua diomongin.
Mbak, Mbak, sik to, Mbak.
dia yang cari karna karni luar centini
Hei, pegang, pegang.
Kesempatan sebentar. Ya. Apa-apa?
Sri takut ada monster, Tante.
Ih, apa itu?
Halalin aku dulu bang, halalin aku.
Saya capek ngadepin semua ini.
Tiap hari ada aja yang bikin saya pusing.
Dalem minta maaf, Bu. Tadi ceritanya itu gini.
Nggak usah, nggak usah.
Saya nggak perlu mendengar penjelasan kamu, Centini.
Yang jelas selama kamu ada di rumah ini, selalu aja bikin kacau.
Apa Centini selalu buat salah, Bu, di sini?
Centini biang masalah gitu maksudnya nggih, Bu?
Siapa lagi kalau bukan salah lo?
Nih ya, tadi yang giginya maju itu siapa?
Terus bocah tadi kecil itu siapa?
Anak lo yang gak tahu jelas siapa bapaknya.
Bakal dipecat nih, Centini bakal dipecat. Centini nurut.

Tante, kan suasana rumah nih lagi panas, Tante, ya kan. Tante tuh harus ingat.
Kesehatan tante, nanti darah tingginya.
Naik bahaya, Tante. Jadi mending kita.
Cindy, kamu tuh gimana sih?
Itu loh tante, iyo tante nurut dong sama Cindy.
Gitu dong, Tante.
Tante bingung deh maunya kamu.
Tadi bukannya kamu.
Udah deh Tante, tenang aja.
Tante kalau marah-marah.
Ntar darah tingginya naik loh.
Udah gitu tante bisa stroke.
Kan rugi di tante.
Mending kita refreshing aja.
Lagian kan Centini jarang keluar tuh, Tante.
Biar dia tahu yang namanya Jakarta kayak gimana.
Matur suwun ya, Mbak Cindy.
Udah ngajakin Centini jalan-jalan.
Juragan Mami juga.
Aduh, seneng banget Centininya.
Seneng banget, Mbak.
Banyak gedung-gedung tinggi-tinggi banget.
Udah kayak istana ya di Jakarta ini ya, Mbak.
Menurut kamu mana yang bagus?
Mbak Cindy kok nanya Centini sih?
Selera Centini ndak bagus.
Aduh, kamu nih cuma tinggal suruh milih susah amat.
Kalau Centini sih suka ini, Mbak.
Hmm, terus kalau ini.
Cinta Pak.
Tante jadi nggak ngerti deh.
Kamu kok jadi ngikutin seleranya Centini sih?
Selera kamu kan lebih bagus.
Tadi tuh norak semua loh.
Udah Tante, nggak apa-apa. Sekali-sekali boleh dong. Udah yuk kita ke kasir, Tante. Centini, Mbak. Gimana? Seneng gak lo diajak jalan? Seneng banget, Mbak.
Suwun, Mbak. Juragan Ibu. Centini udah diajakin jalan-jalan. Udah dong.
Tante, jangan kesel-kesel gitu. Udah gimana? Tante heran deh.
Tadi udah belanjanya jauh. Terus selera kamu bermasalah lagi.
Nggak ada satupun yang pantas buat kamu, tahu nggak bajunya?
Centini seleranya memang kampungan.
Nggak cocok pastinya memang buat Mbak Cindy.
Tadi Centini juga bilang gitu sama Mbak Cindy.
Ya iyalah Centini.
Tante, lagian baju itu bukan buat Cindy kok, Tante.
Loh, bukan buat kamu. Terus buat siapa?
tidak saya mau pergi dulu
sindi tunggu dulu

Mau panggil mobil derek?
Sini cuma mau nurunin satu penumpang aja.
Kan dia udah ngerusak rumah tangga Tante.
Udah gitu dia juga ngerusak hubungan Cindy sama Bobby, Tante.
Pasti niatnya udah buruk, Tante.
Buktinya aja dia bisa ngumpetin tuh anaknya yang tanpa bapak itu.
Nggak jelas bapaknya siapa.
Mbak, Sule itu.
Udah, kamu gak usah banyak bacot, gak usah banyak omong.
Aku gak perlu penjelasan kamu.
Sekarang kamu terserah mau pergi ke mana aja.
Kamu bawa tuh barang-barang.
Tante, yuk kita pulang aja yuk.
Terus Centini pulang sama siapa?
Centini nggak tahu jalan, Mbak.
Eh, siapa suruh kamu ikut pulang?
Kamu di sini aja.
Mulai sekarang kamu terserah mau pergi ke mana aja.
Jangan balik ke rumahnya Tante Susilo.
Karena kamu udah ngerusak rumah tangganya Tante.
Awas ya kalau kamu sampai pulang.
Aku sama tante akan ngelaporin kamu ke polisi.
Mbak, Centini nggak pernah ganggu rumah tangga orang, Mbak.
Ini jalan tol loh.
Kalau nanti kenapa-napa, dia nggak tahu jalan pulang.
Udah lah Tante, biarin aja.
Centini kan udah besar.
Pasti dia bisa ngurus dirinya sendiri.
Mending tante kasih dia uang aja buat makan.
Saya adanya cuma segini.
Oh ya, soal gigi monster sama anak kamu itu kamu tenang aja.
Kita akan urus semua itu kok.
Kita gak akan ngelantarin dia.
Bu, Sule itu bukan anak saya.
Dia anaknya Mbak Eli.
Tapi dia manggil saya itu mama karena kami deket, Mbak.
Centini, banyak banget sih omongannya.
Aku gak mau dengan penjelasan kamu.
Gimana Centini bisa pulang? Salah.